Ribuan jemaat Gereja Indonesia Tanah Jawa atau GITJ Margokerto, Desa Bondo, Jepara, Jawa Tengah.
Menggelar tradisi pawai subuh suci pada Minggu pagi.
Para jemaat memeriahkan pawai Subuh Suci dengan membawa beragam miniatur bernuansa Kristiani.
Pawai Subuh Suci ini telah menjadi tradisi warga Desa Bondo sejak puluhan tahun silam.
Sebagai renungan dalam memaknai pengorbanan Yesus Kristus ketika mati di kayu salib hingga kebangkitannya.
Untuk tahun ini, ya, kami membuat satu tema, pengorbanannya mempersatukan.
Jadi itu satu kenyataan bahwa pengorbanan Tuhan Yesus Kristus di kayu salib itu mempersatukan umat.
Setelah menempuh jalan kaki.
Hingga 4 km, para jemaat mengakhiri pawai di lapangan belakang gereja.
Di tempat inilah para umat mengikuti kebaktian dengan mendengarkan khotbah subuh suci.
Setelah 3 tahun terhenti akibat pandemi COVID-19,
Bina Iman Remaja Gereja Santo Matius Penginjil Bintaro Pondok Aren, Kota Tangerang Selatan.
Akhirnya kembali menggelar drama musikal Paskah tahun ini pada Minggu siang.
Bersama dia.
Umat diajak memaknai kebangkitan Yesus agar manusia selalu berjuang dan hidup lebih baik.
Untuk Paskah tahun ini ya percaya saja kepada Tuhan Yang Maha Esa.
Jika kita sedang khawatir, percayalah kepada Dia, Dia selalu akan membantu kita.
Melibatkan sekitar 100 orang pelayan gereja lintas usia.
Drama musikal ini juga diharapkan menjadi wadah bagi lebih banyak anak muda dan umat Katolik untuk bisa berpartisipasi.
untuk melayani sesama kemudian berkumpul dan juga untuk melakukan tugas yang lebih berharga
Lebih semangat lagi untuk berkarya sesuai dengan talentanya masing-masing.
Sesuai dengan bidangnya masing-masing dan supaya menggerakkan juga nih anak-anak lain atau kaum muda.
Supaya lebih bersemangat lagi karena mendapatkan energi ini mungkin dari yang anak-anak talent ini atau pementasan ini.
Jadi bisa membangkitkan semangat lagi.
Dengan adanya drama musikal ini, umat Katolik diharapkan dapat menghayati makna dari Hari Raya Paskah.
Tim Liputan.
CNN Indonesia.